Polusi dan kualitas udara yang buruk di DKI Jakarta.
Sudah seharusnya menjadi warning dan juga alarm untuk kita agar waspada.
Dan memastikan apakah benar-benar udara yang kita hirup di tempat kita berada ini.
Dalam kondisi baik atau tidak.
Selain DKI Jakarta, belakangan ibu kota Provinsi Jawa Barat, Kota Bandung,
Juga melaporkan bahwa kondisi udaranya tidak baik-baik saja.
Lalu benarkah demikian?
Untuk mendapatkan data, saya membuka laman IQAir.
Sebuah laman yang memuat informasi mengenai indeks kualitas udara di Indonesia.
Termasuk Kota Bandung.
Hasilnya, pada 23 Agustus hingga pukul 12 siang,
Indeks kualitas udara di Kota Bandung berada di angka 90.
Angka ini dikategorikan sedang.
Namun beberapa hari sebelumnya, kualitas udara di Kota Bandung.
Dikategorikan tidak sehat bagi kelompok sensitif.
Data dari Dinas Lingkungan Hidup atau DLH Kota Bandung,
Kondisi ini terjadi karena beberapa hal.
Mulai dari polusi kendaraan bermotor,
Maraknya industri hingga
Masuknya musim kemarau panjang.
DLH Kota Bandung mencatat, pada 10 sampai 11 Agustus lalu,
Indeks kualitas udara di Kota Bandung berada di angka 106 dan 107.
Dan dikategorikan tidak sehat.
Sementara pada rentang tanggal 12 hingga 21 Agustus,
Berada di angka 68 sampai 90.
Menurut Kasih Pemantauan Lingkungan Hidup DLH Kota Bandung,
Angka ini masuk dalam kategori sedang.
Apa itu artinya sedang? Sedang.
Itu artinya kan tingkat kualitas udara sebenarnya masih bisa diterima.
Oleh kesehatan manusia, hewan, dan tumbuhan.
Namun untuk kelompok sensitif tertentu ya itu ya ada akibatnya lah, ada dampaknya.
Jadi bukan berarti sedang itu kitanya merasa aman.
Aman iya bisa, tetapi kan kita harus tetap waspada.
Karena bisa jadi menjadi tidak sehat ke tingkat yang lebih tingginya.
Beberapa masyarakat Kota Bandung mengaku mulai merasakan dampak.
Dari kondisi udara yang tidak baik ini.
Bahkan di antara dari mereka sudah mulai membiasakan diri kembali mengenakan masker.
Iya, panas, polusi banyak, kebul, debu.
Apa yang dirasakan? Jadi sesak napas.
Jadi gerah, terus jadi pusing-pusing.
Pakai masker tiap hari saya.
Karena apa, Pak?
Ah, lebu we. Enakeun badan gitu.
Pernapasan, pilek, batuk juga.
Terus kulit juga pada kering. Kalau soal debu.
Gimana, Bu? Debu mah.
Masalah banget teu butuh.
Pengap semua.
Sudah berapa lama dirasakan, Bu?
Semenjak ini ada panas aja, kemarau.
Dokter spesialis paru RS Immanuel Kota Bandung, J. Teguh Wijaya menyebut,
Akan ada dampak bagi kesehatan tubuh manusia jika menghirup udara yang tidak sehat.
di antaranya pilak batuk infeksi dan kematian
Batuk, infeksi paru, asma hingga gangguan pernafasan lainnya.
Bahkan dalam jangka panjang, risiko penyakit kanker bisa terjadi.
Kalau dirunut-runut, ya itu tadi yang saya cerita adalah dampak langsung ya, yang langsung terasa.
Seperti pilek, batuk, radang tenggorokan, radang paru, lalu asma, itu adalah dampak yang langsung.
Dampak tidak langsung itu butuh waktu panjang.
Seperti seolah seperti yang kamu tanyakan kena kanker.
Tentu saja inhalan atau zat berbahaya yang masuk ke saluran pernapasan.
Itu akan membuat kerusakan di saluran napas.
Nah, kerusakan-kerusakan ini bisa juga merangsang terjadinya mutasi.
Mutasi daripada sel-sel pernapasan.
Nah, kalau sudah jadi mutasi, saja bisa menjadi bakat atau bibit daripada suatu proses kanker.
Dr. Teguh menambahkan, mengenakan masker dan membatasi kegiatan di luar ruangan.
Menjadi solusi tepat yang bisa diterapkan masyarakat.
Ketika kualitas udara dalam kondisi tidak baik.
Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.